Dan kita ke sepak bola nasional.
Persib Bandung merekrut pemain asal Brazil yang tengah menyelesaikan proses naturalisasi.
Pemain yang sempat memperkuat Persija dan Madura United ini.
Optimistis mampu memberikan kontribusi terbaiknya bersama Persib.
Fabiano Beltrame dikontrak selama satu tahun dengan opsi perpanjangan di musim berikutnya.
Pemain yang sebelumnya sempat memperkuat Persela, Persija, Arema FC, dan Madura United ini.
Dikontrak setelah Persib memiliki kelemahan di sektor lini pertahanan.
Pasca hengkangnya Victor Igbonefo ke Liga Primer Thailand.
Fabiano merupakan satu dari tujuh pemain baru yang direkrut Persib.
Guna menghadapi ketatnya persaingan di Liga 1 Indonesia untuk musim
Tahun ini yang klub yang punya target yang juara.
Saya ingin tahun ini pilih yang Persib.
Dan semoga cerita pahit itu semuanya.